Selamat sore, Anda menyaksikan Go Mudik, saya Ratu Nabila.
Pada saat para pemudik mulai memadati jalur Nagreg, sebuah bus dari arah Merak menuju Pangandaran mengalami remblong dan menabrak pohon di sana.
Kecelakaan tunggal bus Merdeka ini terjadi pada Sabtu sekitar pukul 14.30 waktu Indonesia Barat.
Bus Merdeka yang membawa sekitar 40 penumpang sedang menyusuri antrian di turunan Nagreg.
Tiba-tiba saja supir bus membuang setir ke arah kanan dan menabrak pohon hingga tumbang.
Menurut kernet bus, Mamat, sopir membanting setir karena rem mendadak tidak berfungsi.
Kecelakaan ini mencederai supir bus sehingga harus dirawat di Puskesmas Nagreg.
Sedang semua penumpang selamat dan menunggu dijemput menggunakan bus cadangan.
Bus berangkat dari Merak pada Sabtu pagi dan sempat beristirahat di Purwakarta.
Evakuasi bus tersebut sempat menimbulkan antrian kendaraan.
Inilah banyak motor, Pak. Tapi dipemparin ke pinggir gitu tadi itu. Tadi jalannya pelan atau Pelan, enggak ini. Blank, apa, remnya blong, Pak. Iya. Terus? Tapi alhamdulillah lah enggak ada yang luka gitu ya. Alhamdulillahnya.